Kabupaten Bangkalan, Situbondo, Sampang, Pamekasan, dan Sumenep adalah 5 kabupaten di Jawa Timur.
Yang selama sepekan bertahan sebagai kabupaten dengan capaian vaksinasi terendah. Untuk mengejar
Ketertinggalan, 4 kabupaten di Madura melakukan vaksinasi pada 4.000 hingga 6.000.
Orang per hari. Untuk dua kabupaten di Madura, yakni Sumenep dan Sampang, rendahnya capaian
Vaksinasi disebabkan oleh informasi hoax dan minimnya sosialisasi. Selain itu, Sumenep.
Kabupaten dengan 126 pulau terkendala distribusi dan jaringan internet di wilayah kepulauan. Meski
Demikian, dalam 2 hari terakhir, Sumenep mampu menghabiskan 15.000 dosis vaksin dan sudah membuat
Pengajuan 10.000 vaksin yang akan diambil secara mandiri ke kantor Dinas Kesehatan Jawa Timur.
Dan juga karena kita punya.
Kepulauan bukan hanya ketersediaan di kabupaten, tapi ketersediaan di tingkat puskesmas dan tingkat
Desa. Ini juga ada kapal-kapal atau tim yang bergerak ke sana untuk memastikan ketersediaan itu.
Kabupaten Sumenep menargetkan pada Oktober 2021 sudah mampu mencapai target vaksinasi.
Hingga 75% dari total sasaran sebanyak 845 ribu orang. Saat ini,
Capaian vaksinasi Sumenep masih di angka 22,4%. Sementara Kabupaten Sampang menggencarkan
Sosialisasi hingga ke masyarakat pelosok. Pelayanan vaksin dioptimalkan tidak hanya di puskesmas, tapi
Juga di kantor desa. Dalam sehari, Sampang mampu menyuntikkan 5.000 dosis vaksin dengan target.
Menghabiskan sebanyak 150 ribu vaksin yang sudah dikirim Pemprov Jatim. Bersama masyarakat, pemerintah.
Kabupaten Sampang ini tentunya bersama TNI Polri juga berusaha sosialisasi dengan baik. Kita gandeng.
Kiai-kiai, tokoh masyarakat yang ada di Kabupaten Sampang untuk menjelaskan kepada masyarakat luas.
Bahwa vaksin ini akan menyehatkan kita. Dan yang paling utama, vaksin ini halal. Juru bicara Satuan Tugas Percepatan Penanganan
Untuk percepatan ini ya, percepatan implementasi vaksinasi ini sangat penting karena kita lihat tampak.
Kan untuk pergerakan vaksinasi tidak hanya dilakukan oleh Dinas Kesehatan.
Tapi oleh polisi, TNI maupun organisasi sosial maupun ini ya industri ya.
Mahyan menambahkan, mengacu pada Inmendagri terbaru, untuk terbebas dari level terendah, seluruh